Kung, kenapa dari dulu uangnya berbeda-beda ya?
Gini lucu, Indonesia ini kan dulu banyak kerajaan.
Nah, setiap kerajaan itu mata uangnya berbeda-beda.
Setelah Indonesia merdeka, mata uang itu menjadi tunggal atau satu.
Dan itu menggambarkan persatuan bangsa Indonesia.
Selain mempersatukan bangsa, uang juga mempersatukan kita loh.
Itu Ririn belum bisa pastikan lagi, Pak.
Soalnya Mas Surya belum dapat izin.
Tapi insya Allah kalau misalkan Mas Surya sudah dapat izin, Ririn ke sana ya.
Udah, Ririn mau nyuci piring dulu ya.